Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update lagi tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Sabtu 9 Maret 2024 bersama saya Sinta Milenia di Top 3 News Kompas TV.
Baiklah Sahabat Kompas TV, kita langsung saja ke berita yang pertama pada hari ini.
Kementerian Perhubungan memberikan teguran keras kepada maskapai Batik Air.
Buntut pilot dan kopilot yang tertidur saat pesawat sedang terbang.
Kementerian Perhubungan memberikan teguran keras kepada maskapai Batik Air.
Buntut pilot dan kopilot tertidur saat pesawat sedang terbang.
Kru dengan nomor penerbangan BTK 6723 rute Kendari, Jakarta diberi teguran keras dan di grounded.
Tadi sudah jelaskan oleh Dirjen, kita menegur keras Batik Air.
Dan juga minta agar.
Dilakukan sanksi sesuai dengan ketentuan terhadap dua pilot itu.
Sejauh ini apa penyebabnya? Sedikit.
Kita bergeser ke berita selanjutnya, Ganjar Pranowo sempat bicara
Soal persiapan pengajuan hak angket DPR terkait dugaan kecurangan pada Pilpres 2024.
Saat menghadiri acara diskusi Omon-Omon soal oposisi Sabtu 9 Maret.
Sampaikan partainya terus mendorong persiapan hak angket DPR.
Mulai dari menyusun naskah akademis hingga nanti bisa masuk ke paripurna.
Dari kami selaku partai terus saja mendorong persiapan-persiapan.
Mulai menyusun naskah akademis, menyiapkan dukungan-dukungan.
Tanda tangan dari anggota sampai kemudian nanti bisa masuk ke paripurna.
Sebuah proses yang cukup panjang dan saya kira nanti tidak akan berjalan mulus-mulus saja.
Karena pasti akan ada cerita yang setuju dan tidak setuju.
Sahabat Kompas TV, Presiden Joko Widodo ditemani sang cucu.
Jan Ethes dan Lalembah Manah membagikan bingkisan ke warga Karanganyar.
Presiden Joko Widodo ditemani sang cucu Jan Ethes dan Lala Mbah Manah.
Membagikan kaos kepada warga.
Selain kaos, Presiden Jokowi juga turut membagikan sejumlah paket sembako.